Bentar lagi juga. Nggak kuat. Iya, udah. Nih, sini dulu, sini dulu.
Motor pakai berat banget lagi.
Namanya juga motor.
Padahal bentar lagi tuh juga sampai.
Orang gak kuat juga, maksa banget.
Ya kan berdua.
Ya kalau motornya kecil mah gak apa-apa.
Kalau motornya kecil gue gak bisa boncengin lu.
Untung gue orangnya peka.
Peka-peka, gue kasih kode.
Baru dorong segini aja capek.
Ya lo kan kebiasa.
Ya, badan tuh jangan dimanja.
Lo tau gak sih?
Ini.
ini gue kepikiran sih sebenernya
Lo kenapa bisa kepilih jadi ketua OSIS ya?
Kok bisa dipilih ketua OSIS ya?
Oh, gue tahu.
Yang milih pasti cewek-cewek nih.
Ketipu sama tampang lo.
Berarti secara tidak langsung lo tuh udah mengakui kegantengan gue ya?
Botol kecap.
Yang gue maksud adalah.
Cewek-cewek itu yang milih lo.
Yang ketipu sama tampang lo.
Bukan gue bilang lo cakep.
Ih, GR banget lu.
Bisa aja alasannya.
Oke, jadi gini.
Gue kasih tahu aja nih sama lo.
Kenapa gue bisa kepilih jadi ketua OSIS?
Itu bukan cuma karena tampang gue yang oke.
Yang disukai banyak orang.
Tapi gue punya visi dan misi yang disukai orang itu juga.
Orang yang udah paham gue.
Yang udah kenal gue pasti tahu.
Kalau gue tuh orangnya amanah.
Dan akan menjalankan tugas-tugasnya dengan baik.
Terus lo seneng gitu sama jantan lo sekarang?
Ya seneng lah.
Karena kita harus mencintai apa pun jabatan kita itu.
Dengan kita mencintai jabatan kita.
Kita akan melakukan tugas-tugas di jabatan kita itu dengan sangat baik dan semangat.
Bukan berarti kita mencintai jabatan yang kita inginkan itu.
Lalu kita menghalalkan berbagai cara untuk mendapatkan itu.
Kalau kamu mau merubah dunia ini menjadi lebih baik.
Kamu harus menduduki posisi terpenting di setiap tingkatan hidup masyarakat.
Si botol kecap lebih enak dilihat kalau dia lagi serius sih.
Daripada dia kalau dia ngecap.
Mulai terhipnotis.
mulai terhipnotis ya
Ketipu sama.
satu dua tiga
lu aneh dah

Gue tipe cowok idaman banget kan?
Ya kan tadi.
Jujur, amanah, dapat dipercaya, nggak curang.
Lu tuh gak usah denial.
Orang jelas-jelas lu tadi begini.
Hati-hati. Denger ya botol kecap.
Gue mesti berpikir 1000 kali buat ngebucinin lo, tau gak?
Jadi gue gak mungkin.
Gue tungguin tuh.
Sampai lu nanti mikir ke 1001.
Nah itu lu bakal mikir, ah gue bucin nih sekarang sama Rifki.

Dia tuh orang yang kompeten dan tanggung jawab sama jabatannya.
Terus malah diganti gitu aja kan aneh.
Aduh Michelle, ayo dong.
Lo ngapain sih mikir si botol kecap?
Capek-capekin tau gak?
Ingat ya, kalau hidup lo serba ribet sejak kenal sama dia.
Jadi mendingan lo jauh-jauhin dari dia.
Biar gue bisa belajar dan lulus dengan tenang.
Eh, kok gue malah ke sini sih?
Ya, tapi emang paling ngehibur sih kalau bercanda sama kerupuk kulit.
Ya, daripada gue emosi jiwa sama dinosaurus.
Kenapa sih?
Iya, oh, atur nafas dulu. Kenapa? Ada apa?
Itu Nadif.
Nadif sama anak-anak yang lain lagi nyamperin Aldino.
Mereka itu gak terima kalau lo tuh diganti dari ketua OSIS.
Iya, di mana? Di mana?
Main langsung kabur aja.
Baru juga mau ngasih tau jangan sampai ribut.
Pasti mau ribut lagi nih mereka.
Kalau gak terima sama keputusan sekolah.
Sana kalau sama Pak Basuki.
Weh, Aldino yang licik, pengecut, biang masalah.
Ale dengar e.
Katorang semua anak-anak.
IPS tidak suka cara ale.
Bukan tidak terima keputusannya.
Hei, hei.
Stop. Udah.
Kalian.
Gak gini caranya.
Katorang tidak terima, kawan.
Kalau Ale diperlakukan tidak adil seperti begini.
Emang bener sih ya.
Kelas seseorang itu tercermin dari cara mereka nyelesain masalah.
Ngerasa kelas atas lo.
Lu pikir duit segalanya?
Atoni.
Del, gak usah begini lah.
Ini kan lingkungan sekolah.
Iya, emang kenapa sih?
Ih, kamu kenapa sih masih manggil aku Dew?
Kenapa sih masih manggil aku Dew?
Kan kemarin kita udah sepakat.
Kamu manggil aku Maybe.
Belum bisa, Wi.
Ya gak apa-apa sih, nanti juga terbiasa.
Ih, emang kenapa sih?
Kan aku pacar kamu.
Nanti juga kita terbiasa.
Sampai kapan gue begini terus?
Ya nggak usah pegangan ya.
Lo abis dari mana?
Gue dari kantin biasa. Oh.
Yaudah kalau gitu kita duluan ya.
Iya, aku tahu ada drakor yang bagus banget.
Aku yakin pasti kamu suka.
Nempel-nempel sama Opa Davin terus.
Pasti film yang dia maksud tuh film yang pengen Rara tonton.
Lo bawa tuh temen anarkis lo.
Jangan nuduh gue sembarangan.
Kalau mereka protes gue punya banyak uang.
Kalo gue sama mereka bisa aja.
Lu bisa minta bokap lu untuk beresin kita semua dari sini.
Biar gua sama temen-temen gua di sini.
Cabut dari sekolah.